Menanggapi viralnya rekaman video Mario Dandy Satriyo yang menggunakan kabel tis dan baju tahanan sendiri,
Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Karyoto menyatakan akan menjadi bahan evaluasi.
Ia juga meminta maaf kepada masyarakat pada Minggu siang.
Mantan Deputi Penindakan KPK itu juga memerintahkan kepada Propam untuk menyelidiki ada atau tidaknya unsur kelalaian penyidik.
Terkait tuduhan bahwa Mario Dandy Satriyo mendapatkan perlakuan khusus, Kapolda membantah hal tersebut.
Menurutnya hal ini dapat dilihat dari pasal yang diterapkan serta dirinya yang berkoordinasi dengan Kejaksaan Tinggi untuk menuntaskan perkara ini.
Terlebih laporan yang dilayangkan oleh AG terkait pemerkosaan anak di bawah umur saat ini sudah ditingkatkan dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Selaku penanggung jawab di Polda Metro, saya minta maaf dan saya juga perintahkan Kabid Propam untuk memeriksa apakah ada hal-hal yang dilakukan oleh anggota kami secara standar operasi prosedur ada yang dilanggar.
Saya datang ke Kejaksaan Tinggi untuk melakukan koordinasi dan membantu Direktorat Kriminal Umum untuk menuntaskan.
Saya yakin para penyidik tidak ada yang memberikan pelayanan yang istimewa kepada Mario Dendi, nggak ada.
Dari pasal yang diterapkan itu ada pasal yang sangat memberatkan, yaitu pasal 355 di mana dia merencanakan adanya penganiayaan berat.
Yang kedua, laporan dari AG itu pun sekarang sudah naik ke penyidikan.
Sebelumnya, rekaman video Mario Dandy dengan bebas melepas dan memasang borgol kabel tis viral di media sosial.
Dan dalam video terlihat
Mario Dandi langsung memasang kembali.
Borgol kabel tersebut saat melihat kehadiran wartawan.